Johar Baru Nur Helmi Safitri telah menyerahkan penyelidikan kasus ini kepada pihak kepolisian dan Sudin Cipta Karya.
Salah satu dari dua korban yang meninggal akibat tertimpa reruntuhan telah dibawa ke kampung halaman di Palembang, Sumatera Selatan untuk dimakamkan.
Satu korban lain yang terluka sempat menjalani perawatan di RSPAD dan telah dipindahkan ke RSUD Johar Baru.
Jadi pagi ini setelah diapelkan tadi kita melaksanakan kegiatan kerja bakti pembersihan.
Puing pasca bangunan roboh yang terjadi kemarin pada pukul 16.
Kondisi korban ada dua orang korban, yaitu perempuan dua-duanya.
Yang pertama adalah Bu Zulaika, atas nama Bu Zulaika, meninggal dunia.